Seminggu sudah Anies Sandi memegang roda pemerintahan Ibu Kota DKI Jakarta.
Setelah sebelumnya menerima tongkat estafet pemerintahan dari Ahok Jarot.
Tidak banyak yang berubah.
Anies dan Sandi sering menerima masyarakat di balai kota.
Dan sering melakukan belusukan ke sejumlah titik di ibu kota.
Anies Sandi didapuk menjadi pemegang kursi.
Orang pertama dan sekaligus orang kedua di DKI Jakarta.
Ada sejumlah perubahan.
Serta warisan yang dipertahankan sebagai salah satu asumsi.
Untuk memberikan warna baru di dalam roda pemerintahan DKI Jakarta.
Salah satu warisan yang dipertahankan oleh Anies Sandi ialah meja pengaduan.
Meja pengaduan ini sudah ada sejak era Gubernur Djarot Saiful Hidayat.
Di mana sebelumnya ada Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang membumikan pengaduan.
Melalui beramah tamah di teras Balai Kota.
Selain itu, tradisi blusukan atau sidak juga masih dipertahankan oleh Anies ataupun Sandi.
Tim CNN Indonesia mencatat.
Anies setidaknya sudah melakukan sidak ke Kelurahan Menteng, Cikini, Jakarta Pusat.
Selain itu juga pengecekan tanggul jebol di Jati Padang.
Atau melayat korban banjir di kawasan Jakarta Selatan.
Adapun perubahan yang dilakukan oleh Anies dan Sandi.
Dirasa mampu memberikan suatu warna baru.
Bagi menjalankan suatu roda pemerintahan di ibu kota.
Berbeda dengan Ahok dan Djarot yang suka menghabiskan waktu secara tidak bersama.
Anies dan Sandi lebih sering atau lebih suka mengumbar romansa kepemimpinan mereka secara bersama.
Tim CNN Indonesia mencatat.
Bahwa di hari pertama kerja, Anies Sandi juga mengunjungi proyek pembangunan MRT.
Ataupun mengunjungi sekolah dasar di kawasan Jakarta Selatan secara bersama-sama.
Namun, Anies Sandi mengatakan dengan menjunjung konsep Dwi Tunggal.
Mereka merasa sah-sah saja melakukan kegiatan secara bersama-sama.
Tak hanya ada transisi gaya kepemimpinan.
Tapi juga ada transisi.
Secara visual.
Yakni pemakaian dinas harian gubernur dan juga wakil gubernur.
Wakil Gubernur Sandiaga Uno mengatakan,
Bahwa menggunakan sepatu kets dibandingkan sepatu pantofel.
Serta tidak menggunakan sabuk atau ikat pinggang.
Jauh lebih nyaman untuk melakukan suatu pekerjaan secara sehari-hari.
Baik itu alternatif warisan yang dipertahankan.
Atau perubahan yang ditawarkan.
Sedianya mampu menjanjikan.
Kondisi yang lebih baik bagi sang ibu kota.
Noras Pasia, Jakarta.